Bagus banget, Pak, hasilnya. Makasih banyak ya.
Kalau memang Mbak nanti perlu apa-apa, Mbak boleh datang sini lagi.
kalau gitu saya permisi dulu
Eh, lo lepasin adiknya Keribo sekarang.
Ini semua nggak ada di plan ya.
Jangan pernah lo ngelakuin misi tanpa koordinasi gue.
Tapi bos, si Kribo udah mau datang, bos.
Kalau kita lepasin si Mia.
Lo dengerin gue gak sih?
Gue bilang lepasin, lepasin!
Rencana kita udah matang, Bos.
Gue yakin ini pasti berhasil.
Lagian kenapa sih harus dilepasin?
Jangan pernah lu ngebantah gue ya.
Di sini gue ketua geng serigala.
Sekarang lu lepasin adiknya Keribu dan lu balikin tuh duitnya Dean.
Ya nggak bisa lah, Bos.
Duitnya udah gue bagi anak-anak yang lain.
Kemarin juga duitnya udah gue buat sewa mobil.
Lagian kenapa harus dibalikin sih, Bos?
Deyan juga gak minta.
Gue gak butuh duitnya Dean.
Lu balikin sekarang.
Jangan marah gitu dong, Bos.
Gue tuh tahu lu butuh banget duit itu.
Kalau nggak gitu, lo gimana cara ngidupin ibu lo sama adik lo?
Jangan pernah lu bawa-bawa adik sama ibu gue ya.
Gara-gara gue selalu kalah sama Boy.
Boy jadi ngeblok nomor gue kan?
Anak cantik mama udah dateng.
Eh, yuk kita berangkat yuk.
Aku kan baru sampai, capek kali.
Aku mau istirahat.
Ya udah, kamu nanti istirahatnya di mobil aja ya.
Sambilan kamu tacap tacap.
Kan Mama yang nyetir. Oke, manis?
Mama itu mau ajakin kamu ke rumahnya Boy.
Ke rumah Boy gak
Ah, gak mau.
Eh, kamu kenapa sih?
Nanti Boy marah lagi loh sama aku.
Gak akan bisa marah Boy.
Kalau ada mama.
Percaya deh sama mama.
Tapi apa cinta cantik?
Boy itu tuh anak sultan, tau gak sih?
Kalau anak sultan udah pasti banyak yang ngerebutin.
Dan kamu itu jangan kebanyakan tapi.
Tapi nanti Boy keburu diambil orang, tau gak?
Yuk, yuk, yuk.

Tiba-tiba datang ke rumahnya Boy, nanti Boy marah lagi sama aku. Tadi di kampus.

Gak ada yang aneh sih lah.
Cantik, sayang anak mama, dengerin ya.
Kalau nggak salah kemarin Boy habis kecelakaan kan?
Terus kita datang ke rumah sakit juga gak ketemu kan sama Boy.
Ya udah, kamu tinggal bilang.
Mama sebagai calon mertuanya Boy itu khawatir sekali sama kondisinya Boy.
Makanya kita datang untuk jenguk dia.
Pokoknya kamu harus percaya sama mama.
Boy pasti akan seneng banget kalau ngeliat kamu dan Mama kasih perhatian penuh buat dia.
Yuk, yuk, yuk.
Udah, yuk, yuk. Udah, yuk. Kenapa gue jadi kepikiran kalau
Balikin. Bukannya tiap ketemu.
Malah ngajak ribut terus. Susah ya kalau lagi falling in love. Hi, semua pikiran jadi bodoh amat. Ya, lu nggak usah sok tahu, combro.
Siapa tahu si Boy bengong gara-gara mikirin cicilan motor yang belum lunas.
Sembarangan aja lu mikirin cicilan.
Si Boy sih kalau pengen motor tinggal tunjuk, datang tuh motor di rumahnya besok.
Ya habis lu bilang dia falling in love.
Lo mau buktinya?
lu berdua tau gak
Ngarep Reva ada di sini ya?
Ngapain gue ngarepin cewek ambekan kayak gitu?
Habis dari tadi lu ngelamun aja.
Bukannya lo habis balikin kalungnya si Reva?
Mestinya seneng dong.
Ya memang harusnya seneng, Kiar.
Kalau nggak ditolak.
Kayaknya sih dua-duanya.
Lo berdua kenapa sih?
Jangan salah fokus.
Kan gue bilang yang ditolak kalungnya, bukan guanya.
Kalian harus tahu.
Dia nggak mau kalau kalungnya diganti sama yang baru.
Karena kalung itu punya cerita.
Itu pemberian dari almarhum nyokapnya.
Waduh.
Gue pusing banget harus nyari ke mana.
Ini sih emang wajib dicari.
Udah, lu gak usah khawatir.
Meskipun sampai Bantar Gebang.
Emang lu pikir kardus bekas?
Ya siapa tahu ada di sana.
Pokoknya lo tenang aja.
Nanti Babang Ian bakal bantu cari.
Dari tadi saya liatin kamu ngobrol terus ya.
Coba kamu jelaskan tentang fenomena gunung es dalam komunikasi.
Gunung es komunikasi, Bu.
Gunung es dalam komunikasi adalah.
Saya nggak tahu, Bu.
Yang saya tahu itu.
Sama satu lagi tuh, Bu.
Ngapain pada ketawa?
Fokus sama pelajaran ya.
Ian, Bu, duluan, Bu.
Astaga. Kecelakaan.
Jangan kabur lo!
Bu, ya ampun, Bu.
Bu, bangun, Bu.
Aduh, gimana sih, Pak?
Kok malah diem aja, tolongin dong.
Saya nggak berani, Mbak. Ntar saya kebawa-bawa lagi.
Tapi kalau didiemin gini malah bahaya kali, Pak.
Bu, yang kuat ya, Bu ya.
Pak, Pak, Pak.
Pak, berhenti, Pak.
Bawa ibu ini ke rumah sakit.
Pak, bantu Pak.
Bagus banget, Pak, hasilnya.
Makasih banyak ya.
Kalau memang Mbak nanti perlu apa-apa.
mbak boleh datang sini lagi
kalau gitu saya permisi dulu
mbak tracker antiseptika bb dua

bagus juga hasilnya ya
Duh.
Tapi gara-gara si rese itu, gue jadi harus keluarin uang gue buat benerin mobil.
Nyebelin banget sumpah.
Tapi siapa ya kira-kira yang pilox mobil gue?
Jangan-jangan si Sila lagi.
Soalnya kemarin kan gue juga sempat dapat surat ancaman buat jauhin si Boy.
Terus jelas-jelas tadi dia datang.